Mengawali kegiatan penurunan bendera.
Semoga kita diberikan kelancaran.
Penurunan dari Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka Republik Indonesia berakhir.
Dan saya saat ini bersama dengan seluruh anggota dari tim merah pasukan pengibar bendera pusaka 2017.
Yang hari ini sukses menghantarkan sang saka merah putih menurunkan dari tiang bendera.
Dan menyerahkannya kembali kepada Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dan salah satu yang hari ini cukup mendapat sorotan lebih.
Khususnya di sore hari ini sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat saat upacara penurunan dilakukan.
Adalah sang pembawa baki dari tim merah, Ruth Shelin Eglisha Purba.
Yang kamu lakukan di sana adalah suatu kebanggaan khususnya bagi kamu Paskibraka 2017.
Dan juga seluruh masyarakat Indonesia tentu saja yang melihat performa kalian.
Gimana perasaannya saat ini? Boleh ceritakan kepada kita sedikit?
Perasaan yang saya alami sekarang bercampur.
Ada dukanya, ada sedihnya, dan ada gugupnya.
Tapi kami berusaha semaksimal mungkin.
Apa yang kami latih selama 3 minggu di Cibubur.
Kami balas hari ini dan kami hajar hari ini.
Dan puji Tuhan, hari ini kami bisa menurunkan Sang Saka Merah Putih.
Dan mengembalikan ke tempatnya.
Kira-kira Ruth kalau misalnya mau mengatakan ini untuk siapa Ruth?
Berterima kasih dalam performa kalian dalam sore hari ini? Seluruhnya, terutama orang tua.
saya ingin menyampaikan terima kasih
Terima kasih atas semua yang telah Papa Mama berikan kepada Irut.
Dan terima kasih atas doanya sehingga Ruth bisa melaksanakan tugas ini dengan sempurna.
Dan terima kasih sebesar-besarnya telah membuat Ruth, membesarkan Ruth sampai seperti ini.
Kalau kepada keluarga Ruth di rumah, di Binjai kan tempat tinggal Ruth ya?
Karena yang saya tahu saat ini mereka sedang melihat, tadi melihat performa Ruth.
Dalam upacara penurunan Sang Saka Merah Putih.
Ruth hanya ingin mengucapkan terima kasih atas doa dan dukungannya kepada Ruth.
Dan kepada seluruh tim RUT sehingga kami bisa melaksanakan ini dengan sempurna.
Ruth, dari 3 minggu latihan, hampir satu bulan latihan, Ruth kan sebenarnya memang sudah cukup dijagokan ya.
Sama teman-temannya juga, sama seluruh orang-orang yang melihat latihan kalian selama di Wisma Sugondo Cibubur.
Sebagai pembawa baki.
Sebenarnya Ruth cukup percaya diri nggak sih?
Atau melihat ada beberapa kompetitor lain dalam memperebutkan posisi pembawa baki tersebut?
Pertama latihan itu agak sedikit gugup.
Karena rata-rata semua lebih cocok untuk membuat baki dan saingannya sih sepertinya berat-berat.
Tapi beliau tetap bertekad berupa payah dan bekerja keras sehingga bisa menjadi baki di penurunan ini.
Dan kepada seluruh teman-teman Ruth yang ada di Cibubur.
Ingin mengucapkan terima kasih atas semua dukungannya dan doanya.
Terakhir nih Ruth ya, harapan Ruth untuk Hari Raya Kemerdekaan, Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-72 ini apa untuk Indonesia khususnya?
Semoga Indonesia ke depannya makin maju, makin berjaya.
Terima kasih banyak, Ruth, atas waktunya ya sekali lagi. Great job, bangga sekali.
Selamat beristirahat. Demikian wawancara.
Wawancara dengan pembawa baki dari tim merah yang melakukan upacara penurunan Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka hari ini, Ruth Shelin Eglesia Purba yang berasal dari Sumatera Utara khususnya.
demikian wawancara dengan pembawa baki dan sebagainya